Dengan amplitudo 20-30 mm dan lama gempa 20-35 detik, serta satu kali gempa harmonik dengan amplitudo 22 mm dan lama gempa 45 detik.
Itu berbagai hal bisa dilakukan di situ.
Soalnya mereka kan sebuah organisasi besar kan.
Tapi ya menurut gua kalau Brandon kayak gitu ya.
Desa Terong di Kecamatan Sijuk salah satunya.
Oh, jangan NBA dulu, jangan NBA dulu.
Apakah semuanya di karantina bareng-bareng gimana? Kalau kata Sandi.
Bahkan, warga tidak mengetahui bahwa korban sedianya telah lama meninggal.
Detroit, nah Detroit juga boleh tuh. Detroit juga bagus tuh timnya.

Selain bisa bersuah foto dengan visual yang ciamik, kita juga bisa berwisata edukasi.
Cocok sama permainannya Lakers gitu.
Apa emang timnya juga kurang support.